Siapa sangka di rumah-rumah yang sudah permanen ini lengkap dengan kebutuhan-kebutuhan yang standar.
Motor, AC, kulkas, TV, dan lain sebagainya.
Ternyata 800 pemukiman rumah tinggal yang ada di wilayah RW 8 Kelurahan Putrajaya ini.
Tidak memiliki jamban, atau jika memiliki jamban tanpa adanya safety tank.
Semuanya tersebar dari sini hingga ke pojok sana, bahkan di sebelah, di dekat bantaran sungai.
Inilah Suhaili, ayah dua anak di RW 8 Kampung Putat Jaya, Surabaya.
Puluhan tahun bekerja sebagai pengepul barang bekas, dia mampu membangun rumah cukup layak untuk keluarga.
Ada dua kamar, dapur kecil, dan kamar mandi.
Tapi jamban jongkok di sana hanya sebagai saluran pembuangan saja.
Karena tidak ada tangki septik atau penampungan tinja.
Dulunya itu kan saya nggak mampu, Pak, tak taruh di belakang sana.
Jadi itu ya.
Jam ya lagi maju sekarang ya gimana.
Lagi. Nah, sekarang udah punya uang nggak mau bikin septic tank?
Ya mungkin ya ngumpulin dulu, Pak.
Itu berarti jambannya langsung, tinjanya langsung ke sungai ya?
Ya, langsung ke sungai, Pak.
Mulai dulu itu kan jarang rumah sini, ya taruh sana aja gitu.
Tetangga Suhaili bahkan tidak punya jamban sama sekali.
Di rumah ini hanya ada kamar mandi sederhana.
Yang hanya bisa digunakan untuk mandi dan buang air kecil.
Untuk buang air besar, penghuni rumah biasa menampung di rumah tetangga.
Yang punya jamban atau di kamar mandi masjid.
Mau BO gimana biasanya?
Ya, ke tetangga sebelah.
Kalau nggak seberapa kebelet itu lari ke Pakdenya.
Ke Pak D. Kalau misalnya mau pipis ya di situ aja.
Iya, kalau pipis di situ.
Kalau pipis di sini.
Kenapa waktu itu nggak mau bikin?
Kan yang kerja cuma satu gitu.
Oke, oke. Mahal ya. Mahal mungkin.
Terus kalau misalnya ke tetangga gitu nggak ini apa?
Namanya nggak malu gitu ya? Ya mau gimana lagi, tetangganya juga ya paham. Ya paham.
Ya. Oke.
Ini rumah yang lain lagi.
Meski penghuninya memiliki dua motor, perabotan lengkap dan
C. Jamban di rumah ini juga tanpa tangki.
Dan jika meluap, sisa tinja.
Di sungai akan mengenangi.
Kalau Fadil dulu itu dari belakang.
Oh, lewat ini, lewat WC. Iya, lewat WC. Oke, ya.
Bercampur kotoran ya, campur tinja ya. Iya, campur. Terus gimana?
Nggak jijik, nggak apa gitu? Ya, jijik nggak jijik sih nunggu.
Oke, oke. Repot nggak?
kalau melihat ini

Sebenarnya? Ya.
jangan berubah nahas
Iya, repot juga.

Sungai kali kecil begitu yang membelah beberapa RT di wilayah RW 8 Kelurahan Putrajaya. Jadi kali
Ini jadi semacam tempat septic tank raksasa, saluran penempatan dan juga pembuangan bagi
Jamban-jamban milik warga yang semuanya nyaris tanpa safety tank ya, dan juga beberapa warga yang
Tidak memiliki WC sama sekali. Ada paralon di sana, pipa ya, pipa yang kemudian ini sengaja dimasukkan ke.
Sebagai saluran pembuangan dari jamban milik warga yang tanpa septic tank itu. Ada Pak RT di sini ya. Pak.
RT, kenapa nggak membuat jamban komunal ya atau WC umum gitulah, karena biar
Lebih sehat misalnya. Karena di sini kan nggak ada tempatnya, Pak. Tempatnya itu kurang.
Anu, Pak. Nggak cukup lah tempatnya. Ya, nggak cukup. Oke, karena kalau kita lihat memang semuanya penuh dengan hunian warga ya. Iya. Oke. Tapi
Kalau banjir pasti naik ini ya? Iya, naik Pak, sekitar 1 meteran.
Pada 2004, Kementerian Kesehatan merumuskan 7 syarat jamban sehat. Tidak perlu mewah.
Yang penting memiliki tangki septik dan
Berjarak minimal 10 meter dari sumber air minum. Lewat RW-RW, Pemkot Surabaya sudah mengusulkan.
Warga membangun jamban atau tangki septik dengan uang muka yang disubsidi. Sudah sering sosialisasi.
Ya melalui RT, melalui PKK, melalui posyandu, melalui kader-kader kesehatan, bahwa pentingnya.
Untuk jamban untuk kesehatan. Namun karena beliau-beliaunya ini mungkin keadaan dan lain sebagainya. Kemudian juga.
Ada bantuan sih dari pemerintah melalui puskesmas dan sebagainya, tapi kan terbatas, tidak sebanyak yang
Kita di sini aja ada warga yang rumah-rumah peta ini 10 lebih. Ada yang di langsung sungai itu.
Bantaran sungai dekatnya TPS itu langsung ke sungai itu. Warga di Kampung Putat Jaya ini
Adalah gambaran dari 9.000 keluarga di Surabaya yang masuk kategori buang air besar sembarangan.
Dan tidak punya jamban berdasar kajian Dinas Kesehatan dan Fakultas Ilmu Kesehatan Masyarakat.
Universitas Airlangga Surabaya pada 2001. Hasil survei BPS 2016 menyebutkan ada lebih dari 16
Juta keluarga Indonesia tidak punya jamban layak. Secara umum, studi Bank Dunia 2014 bahkan menyebut
Sanitasi buruk yang juga disebabkan karena ketiadaan jamban sehat menyebabkan kerugian warga.
Rupiah per tahun dan memicu angka diare sebanyak 121 ribu setiap tahunnya. Rangga Umara.
Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.